Aturan baru dalam penggunaan transportasi di DKI Jakarta diterapkan dalam perpanjangan PPKM level 4.
Termasuk kembali menerapkan ganjil genap di ruas jalan di DKI Jakarta mulai Kamis 12 Agustus 2021.
Berlaku sejak pukul 6 pagi sampai pukul 8 malam.
Selain itu ada juga pemberlakuan syarat menunjukkan sertifikat vaksin sebagai syarat dari perjalanan.
Kita akan bahas bersama dengan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Syafrin Liputo dan Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Hermawan Saputra.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mbak Maifri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
selamat malam mbak menteri waalaikumsalam wr wb
Saya akan ke Pak Syafrin terlebih dahulu.
Bapak, ini penghapusan ganjil genap ini kan awalnya diterapkan sebagai upaya mencegah penumpukan penumpang ya di transportasi umum.
Nah, akhirnya pemerintah memutuskan akan menerapkan.
Kembali mulai tanggal 12 Agustus.
Sebenarnya teknisnya seperti apa, Pak?
Dan apa saja pertimbangannya ketika mengambil keputusan akan menerapkan kebijakan ini?
Ya baik, jadi sebagaimana kita ketahui bahwa pemerintah telah menetapkan perpanjangan PPKM level 4.
Dan untuk empat kota besar di Indonesia, ada Jakarta, Surabaya, Bandung, Semarang.
Tentu kami langsung melakukan evaluasi tiga pilar dari Dinas Perhubungan.
Pemprov DKI Jakarta, kemudian kepolisian, dan juga dari Kodam Jaya.
Di mana pola penyekatan yang kami laksanakan sebelumnya pada 100 lokasi di wilayah hukum Polda Metro Jaya.
Pelaksanaan PPKM level 4 yang baru ini dari tanggal 10 sampai dengan 16 Agustus.
Itu menjadi kurang efektif.
Sehingga dicari cara agar pengendalian mobilitas pada masa PPKM level 4.
Dengan beberapa uji coba pembukaan kegiatan.
Sehingga pelaksanaan PPKM level 4 dengan uji coba tadi tetap dilaksanakan dengan baik. Di sisi lain,
Di sisi hilir kami tetap melakukan pengendalian mobilitas.
Disepakati ada empat cara untuk pengendalian mobilitas tadi.
Yang pertama adalah dengan sistem ganjil genap diterapkan pada 8 ruas jalan panjang waktu jam 6 sampai dengan jam 20.
Kemudian ada yang kedua adalah pengendalian dengan sistem patroli.

ini dilakukan pada dua puluh kawasan sepanjang dua puluh empat jam
ini dilakukan pada dua puluh kawasan sepanjang dua puluh empat jam
ini dilakukan pada dua puluh kawasan sepanjang dua puluh empat jam
Yang ketiga, melihat perkembangan situasi lapangan dengan menerapkan sistem rekayasa lalu lintas.
Tentu untuk sistem ganjil genap.
Sebagaimana kita ketahui sebelumnya DKI sesuai dengan peraturan Gubernur nomor 88 tahun 2019.
Telah menerapkan ganjil genap pada 25 ruas jalan.
Nah, pelaksanaan PPKM level 4 ini tentu tujuannya berbeda.
Karena kami ingin mengendalikan mobilitas.
Kita masih melaksanakan PPKM level 4.
Sehingga di sisi hulu ada pengaturan melalui STRP.
Surat tanda registrasi pekerja.
Di sisi hilir, transportasi, mobilitas masyarakat menyesuaikan.
Artinya pola pelaksanaan kebijakan di level implementasi itu terintegrasi dari hulu ke hilir.
Di mana mobilitas tetap dikendalikan.
Sehingga tidak terjadi keramaian yang tidak berarti di beberapa lokasi yang memang itu diperbolehkan pada masa pelaksanaan PPKM level 4.
Baik, artinya untuk keluar masuk wilayah DKI Jakarta dari area penyangga tetap diberlakukan STRP juga ya Pak ya?
Ya, STRP tetap.
Tetapi pelaksanaannya jika sebelumnya pemeriksaan STLP itu pada 100 titik penyekatan.
Maka sekarang STRP itu menjadi kendali di masing-masing perkantoran.
Di mana pekerjanya pada saat dilakukan sidak oleh tim gabungan Pemprov DKI, Kepolisian dan Kodam.
Salah satunya yang bisa saja ditanyakan adalah apakah pekerjanya sudah dilengkapi dengan STRP.
Karena di masa PPKM level 4 ini ada beberapa pelonggaran.
Sehingga di sisi hulu itu dilaksanakan.
Di hilir, kami dari sisi transportasi itu melakukan pengendalian mobilitas.
Baik, saya harus menegaskan karena tadi Pak Syafrin sempat sebutkan bahwa ini akan masuk ke masa uji coba.
Berarti ini akan masuk masa uji coba atau benar-benar mulai Kamis 12 Agustus diterapkan sesuai dengan sanksi yang ada?
Nah, apa saja Pak kalau memang ada sanksinya nanti?
Sanksi apa yang akan diberikan kepada para pelanggar selama mulai dari Kamis ini?
Yang saya maksud uji coba adalah uji coba pembukaan beberapa kegiatan.
Nah, melihat pola ini tentu penyekatan yang dilakukan itu menjadi kurang efektif.
Karena kontrol di lapangan itu menjadi sulit begitu orang datang masuk penyekatan ditanya.
Mau ke mana, Pak? Kami mau ke mall.
Karena sebelumnya jika yang lakukan pengaturan adalah esensial kritikal wajib dengan STRP.
Siapa pun yang masuk kita akan tanya STRP, benar tidak mereka kerja.
Tapi begitu orang ke mall, nah ini diperbolehkan masa uji coba sampai dengan 16 Agustus.
Sehingga pola penyekatannya menjadi kurang efektif.
Oleh sebab itu pola pengendalian mobilitas dirubah dengan tiga pola yang dilaksanakan.
Yang kami laksanakan. Yang tadi disebutkan ya Pak ya? Tanggal, ya.
Mulai tanggal 12 sampai dengan 16 ini, ganjil genap diberlakukan, patroli dilakukan.
Kemudian monitoring terhadap sistem rekayasa lalu lintas pada pusat-pusat kegiatan yang jika di sana terjadi kepadatan.
Sanksinya.
Waktu terjadi kepadatan di Tanah Abang beberapa waktu yang lalu.
Pada masa pelaksanaan PPKM Mikro, begitu ada kepadatan di Tanah Abang, kami, kepolisian,
Pemprov DKI Jakarta dan TNI.
Itu melakukan penutupan.
Rekayasa lalu penutupan jalan, rekayasa lalu lintas dilakukan.
Sehingga keramaian di Tanah Abang itu langsung bisa terurai.
Nah, ini yang pola ketiga yang akan dilaksanakan.
Tetapi mulainya itu pada tanggal 12 besok hari Kamis sampai dengan tanggal 16 Agustus.
Jadi pelaksanaannya untuk ganjil genap ada 8 ruas jalan selama waktu jam 6 sampai dengan jam 20.
Berarti artinya sanksinya juga nanti akan diterapkan seperti bagaimana ketika ganjil genap sebelumnya diberlakukan di 25 ruas jalan sebelum adanya pandemi.
Saya akan ke Pak Hermawan.
singkat saja pak silahkan
Tentu berbeda.
Kita sekarang melaksanakan PPKM level 4 dalam rangka pengendalian mobilitas.
Bukan dalam rangka terjadi shifting dari kendaraan pribadi ke angkutan umum.
Jadi sanksinya adalah.
Begitu ada yang akan masuk ke kawasan ganjil genap.
Itu petugas lapangan akan minta yang bersangkutan.
Jika dia tanggalnya ganjil masuk dengan nomor genap.
Di nomor akhirnya genap.
Maka kendaraan yang tersebut itu akan dilakukan putar balik oleh petugas di lapangan.
Itu berarti sanksinya ya.
Jadi kalau nanti tidak sesuai dengan plat nomornya.
Artinya harus putar balik.
Saya akan ke Pak Hermawan.
Dari keilmuan Anda.
Bagaimana Anda memandang aturan ganjil genap ini?
Jika kita bandingkan dengan penyekatan yang sebelumnya dilakukan di 100 titik.
Seberapa efektif nanti ganjil genap ini akan bisa menekan laju penyebaran virus corona?
Baik, Mbak.
Jadi sebelum dibandingkan dengan penyekatan.
Terlebih dahulu kita soroti ganjil genap ini ya.
Sebenarnya ini bukan hal yang baru.
Dengan Pak Syafrin Liputo sendiri.
Kita sudah pernah nih dalam satu forum atau beberapa kali bahkan di media juga.
Membahas ganjil genap.
Selama pandemi COVID sudah berlangsung di DKI Jakarta.
Itu ada dua kali.
Pemerintah melakukan uji coba ganjil genap ini sebagai sebuah upaya mengantisipasi mobilitas.
Dan dua-duanya tidak efektif.
Kejadian yang dulu ya.
Karena terjadi kenaikan kasus.
Dan yang diikuti dengan kenaikan juga volume di sentra sentra transportasi.
Jadi bahwa ada pergeseran dari moda transportasi pribadi ke transportasi umum itu.
Menjadi fakta di masa lalu.
Dan itu dari data DKI sendiri.
Artinya pernah ini dilakukan.
Nah, sekarang walaupun situasinya beda dalam rangka PPKM yang tetap pertahankan kebijakan ini,
Tujuan pemerintah boleh-boleh saja tetap untuk membatasi mobilitas.
Untuk juga mengefektifkan bila dibandingkan dengan penyekatan yang ada.
Tetapi secara umum.
Polanya akan sama.
Bahwa ketika hulu dibuka,
Perkantoran, pusat-pusat perbelanjaan.
Pusat-pusat keramaian dibuka.
Orang tetap akan mencari moda transportasi.
Kalau memang ganjil genap menjadi halangan untuk penggunaan kendaraan pribadi,
Orang akan beralih kepada kendaraan atau transportasi publik.
Itu hukum dasarnya dan itu terbukti pada waktu-waktu yang lalu.
Nah, maka itu sebagai upaya pengendalian mobilitas sebenarnya ada dua saja.
Perkantoran, tempat-tempat keramaian, perbelanjaan dan lain-lain memang dibatasi.
nah maka itu sebagai upaya pengendalian mobilitas sebenarnya ada dua saja punuhnya dibatasi perkantoran tempat tempat keramaian perbelanjaan dan lain lain memang dibatasi

Oleh karena itu sebenarnya penggunaan ganjil genap ini sebenarnya memang akan berdampak dua sisi.
Orang akan terbatasi untuk masuk dari penggunaan kendaraan pribadi.
Tapi tetap akan membuat kenaikan pilihan moda transportasi publik.
Apalagi kalau moda transportasi publiknya dibuka.
Terkecuali memang tidak ada tuh yang namanya.
Transjakarta, tidak ada kereta yang setiap waktu juga masuk ke wilayah DKI.
Kalau tidak ada transportasi publik mungkin efektif.
Tetapi kalau selama itu ada pembatasan pribadi melalui ganjil genap, hanya akan menggeser keramaian.
Pola itu sudah terbukti pada waktu-waktu sebelumnya.
Jadi kalau sekarang mau diuji coba lagi, berarti coba-coba lagi.
Nah, sekarang kaitan yang berbeda ya.
Ini makanya saya sampaikan dua hal nih.
Kalau memang kaitan dengan upaya pembatasan sosial.
Jadi sebenarnya DKI ini punya kekhususan.
DKI sudah punya coverage vaksinasi yang lebih baik dari daerah lain.
Jadi kalau DKI punya 10 juta 560 ribu penduduk,
Maka sejumlah itulah target vaksinasi.
Sehingga pun persyaratan menggunakan sertifikat vaksinasi.
Pembatasan aktivitas dan lain-lain.
Dari sini udah mulai nih.
Ada instrumen pengendalian upaya yang dilakukan oleh pemerintah DKI.
Tetapi di sisi lain sebenarnya ya.
Ketimbang kita lebih membatasi ganjil.
Karena orang juga dalam suasana seperti ini membutuhkan kendaraan pribadi.
Kendaraan pribadi itu.
Kendaraan untuk mengakses pelayanan kesehatan.
Sekaligus mengakses kebutuhan dasar.

Untuk ke tempat-tempat bayar.
listrik, untuk mengisi bensin dan lain-lain.
Orang pasti butuh kendaraan pribadi.
Dan itu jauh lebih aman.
Memang hukumnya di dalam keadaan wabah.
Orang lebih baik terlindungi agar terpisah dari ruang publik.
Ketimbang akhirnya terjebak di dalam ruang-ruang transportasi publik.
Itu filosofi yang mendasar sekali. Berarti Pak
Karena itu memang harus dipikirkan lagi.
Agar ganjil genap ini bukan berarti kita kembali mencoba-coba.
Karena dulu juga kita sudah mencoba dan terbukti ada pergeseran itu. Mbak.
Berarti artinya kalau kita bandingkan antara penerapan pembatasan.
Baik itu penyekatan 100 titik atau ganjil genap.
Lebih akan efektif jika memberikan syarat juga ya.
Syarat sertifikat vaksin bagi mereka yang akan naik transportasi publik.
Apakah Anda kemudian menyarankan seperti itu, Pak Hermawan?
Tentu tidak ya.
Dua hal, saya hanya ingin menyampaikan bahwa ada upaya lain.
Yang membedakan pemerintah DKI dari waktu yang lalu sebelum adanya vaksinasi.
Tapi kan ada surat izin.
Untuk masuk kerja tadi yang disebut oleh Pak Syafrin.
Nah, tetapi rupanya cara melakukan verifikasi terhadap
Surat izin masuk kerja ini melalui sidak ya.
Tidak yang dimungkinkan dilakukan oleh aparatur ke berbagai sentra perkantoran.
Atau aktivitas kerja.
Saya rasa itu juga tidak efektif ya kalau menjadi dan mengandalkan sidak.
Tetapi sebenarnya gini, seharusnya.
Kalau memang surat izin ini menjadi prasyarat utama,
Maka cara mengevaluasinya adalah perusahaan-perusahaan itu.
Perusahaan-perusahaan yang diberi ruang untuk terbuka aktivitasnya.
Hanya boleh diberi ruang izin apabila sudah menyetorkan dan melaporkan data.
Dari semua tenaga kerjanya yang memang memiliki surat itu.
Nah, jadi di situ, tetapi tidak mengandalkan sidak.
Karena sidak itu pada akhirnya akan mengandalkan kemampuan tenaga.
Yang memang kurang aparatur untuk mengejar 130 ribu lebih perusahaan di Jakarta misalnya.
Jadi tidak akan cukup.
Jadi skenario ganjil genap tentu hemat saya tidak tepat.
Karena itu akan memperparah resiko epidemiologi yang sebenarnya yang sudah terkendali.
Atau sudah terlandai.
Ada efeknya sejauh ini di DKI Jakarta.
Tapi kalau kita masih mencoba-coba.
Khawatirnya ini menjadi bumerang karena ruang publik akan terisi keramaian.
Tapi kalau membatasi mobilitas tentu membatasi hulunya, perkantoran.
Tadi dengan adanya surat izin masuk kerja untuk di wilayah DKI.
Itu yang dioptimalkan.
Nah, sertifikat vaksin menjadi tidak penting.
Nah, kapan target ini diwujudkan?
Maka sebenarnya kalau sudah penduduk DKI Jakarta divaksin,
Menjadikan syarat untuk mobilitas juga.
Karena semuanya sudah menjadi sasaran.
Menjadi eligible population untuk verifikasi vaksin.
Pak Hermawan, berarti ke depannya kalau saran dari para epidemiolog ini adalah.
Bagaimana benar-benar dikoordinasikan juga bagi pihak terkait ini.
Terutama bagi perusahaan-perusahaan agar karyawannya benar-benar menerapkan pembatasan aktivitas.
Sehingga tidak terjadi mobilitas ya.
Kita sama-sama berharap.
Betul, gurunya di situ Mbak Mepri.
Agar aturan-aturan yang ada ini jangan justru menjadi bumerang ya.
Untuk kembali jangan sampai kasus positif di DKI Jakarta ini meningkat.
Terima kasih banyak saya ucapkan kepada dua orang narasumber saya.
Bapak Syafrin Liputo yang merupakan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dan juga Bapak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI.
Terima kasih banyak atas informasi dan juga perbincangan kita malam hari ini.
Terima kasih Bapak-bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.